Tidak selamanya citra tenaga kerja Indonesia selalu buruk.
Di Banyuwangi, sejumlah mantan tenaga kerja Indonesia mengumpulkan uang lebih dari 1 miliar rupiah.
Untuk membangun pesantren, sekolah, dan panti asuhan.
Di tempat ini anak-anak tidak saja mendapatkan pendidikan gratis,
Tapi juga makan gratis setiap hari.
Yayasan Panti Asuhan Warga Muslim Taiwan dibangun di Dusun Tampo,
Kecamatan Cluring, Banyuwangi.
Di sini juga dibangun sebuah SMP dan pondok pesantren.
Semuanya didirikan oleh sejumlah mantan TKI asal Banyuwangi yang bekerja di Taiwan.
Pembangunan berbagai tempat pendidikan ini dilakukan agar anak-anak warga desa Tampo
Bisa mendapat pendidikan yang layak dan murah.
Desa ini memang dikenal sebagai kantong TKI yang miskin.
Semua pembangunan ini menelan biaya lebih dari 1 miliar.
Yang berasal dari patungan sejumlah mantan TKI.
Para siswa yang bersekolah di tempat ini juga disediakan asrama putra dan putri.
Siswa juga difasilitasi makan dan minum setiap harinya secara gratis.
Heran, meski baru berumur 3 tahun, sekolah ini mulai jadi rujukan siswa miskin lain.
Dari sejumlah daerah di Indonesia.
Bangga dan senang karena sekolahan ini dibangun oleh orang orang Indonesia yang bekerja di Taiwan.
Tidak mudah mendirikan lembaga sosial dan pendidikan seperti ini.
Bagi para mantan tenaga kerja Indonesia.
Apalagi para mantan TKI ini juga mengajar di tempat ini.
Jadi konotasinya tenaga kerja yang berasal dari Banyuwangi khususnya.
Itu katanya orang-orang itu nakal.
Nah, kami ingin menghapus konotasi seperti itu, konotasi seperti itu.
Bahwasanya kami tidak seperti itu.
Para mantan TKI ini kini berharap pemerintah mendukung upaya mereka ini.
Agar para tenaga kerja Indonesia begitu pulang ke tanah air.
Bisa mengembangkan keahlian mereka sendiri di desa asal.